Kereta kencana milik pemerintah Kabupaten Purwakarta kembali akan digunakan untuk membawa bendera Sang Saka Merah Putih dari Monas menuju Istana Negara Jakarta pada 17 Agustus mendatang.
Dan kereta yang diberi nama Ki Jagaraksa kali ini sudah dua kali dipinjam Presiden RI Joko Widodo untuk upacara Hari Kemerdekaan.
Guna memastikan kesiapan semua satuan yang akan mengikuti kirap, gladi kader perdana digelar pada Minggu pagi.
Dalam kesempatan ini, yang digunakan adalah replika kereta kencana.
Adapun kereta Ki Jagaraksa yang akan digunakan dalam kirap Hari Kemerdekaan nanti baru akan diturunkan pada gladi bersih 15 Agustus nanti.
Kereta ini merupakan ikon.
Kabupaten Purwakarta.
Kereta yang diparkir di depan gedung Balai Nagri kantor Bupati Purwakarta ini akan kembali dipinjam untuk upacara pengibaran bendera di Istana Negara 17 Agustus mendatang.
Seperti tahun lalu, kereta kencana yang diberi nama Ki Jagaraksa ini akan digunakan Presiden Joko Widodo untuk kirap bendera pusaka dari Monumen Nasional Jakarta menuju Istana Negara.
Kereta kencana yang dibuat tahun 2009 ini sudah dua kali dipinjam.
Yakni saat upacara kemerdekaan RI tahun 2016 dan 2017 lalu.
Pejabat Bupati Purwakarta M. Taufik Budi Santoso mengatakan sudah dihubungi oleh pihak istana dan menyatakan akan kembali meminjam kereta kencana untuk pengibaran bendera.
Kereta akan dibawa ke Jakarta beberapa hari menjelang upacara.
Ya sudah kita bicarakan dengan tim dari istana, dan ini nanti akan digunakan pada saat nanti 17 Agustus.
Untuk mengantarkan bendera.
Sudah siap, Pak.
Kapan Pak akan dimulai diberangkatkan?
Ya, dalam beberapa waktu ke depan, paling tidak 3 hari sebelum pelaksanaan itu sudah kita siapkan semua.
Kereta Ki Jagaraksa yang memiliki ciri khusus Sunda ini dibuat dengan perpaduan antara perajin Solo dan Jawa Barat.
Kereta Kencana Ki Jagaraksa kerap diarak keliling saat peringatan Hari Jadi Kabupaten Purwakarta.
Selain Ki Jagaraksa,
Pemerintah Kabupaten Purwakarta memiliki tiga kereta kencana lain yang diberi nama Nyai Malati, Badegaraga, dan Ki Jaga Sunda.
Dian Firmansyah, Purwakarta.